Sebuah video memperlihatkan berjubelnya orang di Pasar Anyar Bogor, Jawa Barat pada Minggu siang.
Kepadatan terjadi saat ratusan motor dan pejalan kaki memenuhi area pasar.
Bahkan kendaraan dan pejalan kaki tak dapat bergerak saat mengantre di perlintasan kereta karena terlalu padat.
Dikutip detik.com, Satpol PP Kota Bogor menyebut warga memadati pasar untuk membeli kebutuhan Lebaran dengan mengabaikan PSBB yang sedang berlangsung.
Tidak ada toko baju yang buka. Saya minta ditutup semua sekarang.
Wali Kota Bogor Bima Arya Minggu siang mendatangi Pasar Anyar dan menutup paksa kios pedagang yang buka.
Dengan cara ini, Bima Arya berharap pedagang dan warga dapat menaati PSBB yang sedang berlangsung.
Bima Arya bersama petugas bahkan mendata KTP pedagang maupun pengunjung agar yang memiliki KTP kota dan mendapat bantuan tidak berbelanja pakaian serta perlengkapan Lebaran.
Kalau masih terpikir untuk jalan-jalan dan pakai baju baru, keterlaluan. Menyakiti orang-orang yang kelaparan.
Kita berjuang untuk supaya orang tidak tertular.
Ya saya kaget ya, saya kira semuanya tahu bahwa hari ini tahun ini lebarannya prihatin.
Ya kalau mau belanja bahan pokok sangat diperlukan.
Pahami, perlu.
Tapi kalau belanjanya sekedar baju baru, sepatu baru, mau dipakai ke mana?
Warga mengaku tetap mendatangi pasar di tengah pandemi COVID-19 demi berbelanja kebutuhan Lebaran.
Udah desek-desekan banget, Pak.
Sebenarnya males banget Pak, aduh gimana, tapi anak merengek terus Pak.
Hadiahnya puasanya full, minta baju lebaran.
Ya bagaimana lagi?
Wali kota meminta warga dapat menunda keinginan membeli kebutuhan Lebaran, khususnya pakaian.
Dan dapat menaati aturan PSBB demi mengurangi pandemi COVID-19 di Bogor.
Tim Liputan, CNN Indonesia.